Sementara itu, Kepala Staf Kepresidenan Muldoko merespon tudingan menjadi backing Pondok Pesantren Al Zaitun.
Yang dilontarkan pendiri Yayasan Pesantren Indonesia, Imam Suprianto.
Ia juga menyebut heran Pondok Pesantren Al Zaitun selalu menimbulkan keributan menjelang pemilu.
Sebelumnya Imam Suprianto menyatakan Muldoko adalah pihak yang menghubungkan pendiri Al Zaitun.
Panji Gumilang dengan Mabes Polri dan partai politik.
Muldoko menegaskan pernyataan Imam tidak sesuai dengan fakta.
Ia juga mengaku heran polemik Al Zaytun ini selalu muncul menjelang pemilu dan menyayangkan politisasi terhadap pesantren. Saya pikir itu dari dulu selalu begitu ya. Makanya saya katakan, kenapa?
Si Al Zaytun ini setiap menjelang pemilu ribut, tapi harapan saya kan jangan pesantren dipolitisasi, itu yang nggak boleh. Karena jadi ribut seperti ini nih, Al Zaytun itu. Setiap mau menjelang pemilu selalu ribut melulu aja. Apa sih ini begitu loh. Pak Imam ini salah minum obat begitu. Kalau enggak udah mulai pikun, ya. Jadi omongannya nggak bisa dipercaya. Karena apa yang diomongkan itu tidak seperti apa yang sesungguhnya.